Puluhan anak di Desa Sumberrejo, Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang, Rabu siang menangis histeris saat digelar sunatan massal.
Mereka tidak hanya menangis, tapi juga berontak menolak saat disunat.
Tangis histeris anak mewarnai sunatan massal di Desa Samberjo, Kecamatan Wonosalam, Jombang pada Rabu siang.
Meskipun dokter belum memulai proses sunat pada anak ini, dia terus menjerit ketakutan.
Bahkan petugas medis yang dibantu beberapa aparat TNI pun kewalahan menenangkan bocah ini.
Bocah ini terus berontak saat akan disunat.
Mereka rata-rata takut pada sejumlah peralatan medis seperti jarum suntik yang dibawa oleh petugas.
Bahkan orang tuanya yang ikut mendampingi bocah ini pun ikut ketakutan.
Tidak tega melihat proses anaknya disunat.
Memang keinginan anaknya sendiri atau?
Iya, kemarin itu minta, tapi kok sekarang takut itu.
Meski demikian, anak-anak yang sempat menangis tadi akhirnya reda dan tersenyum.
Mereka juga senang setelah mendapatkan bingkisan dari panitia.